Setahun terakhir, sektor ekonomi kreatif telah menyumbang ratusan triliun rupiah dari total PDB Indonesia.
Dan industri fashion menjadi salah satu dari tiga besar subsektor penyumbang pendapatan nasional dari sektor ekonomi kreatif.
Data dari Badan Ekonomi Kreatif ataupun Bekraf menunjukkan industri kreatif dalam setahun terakhir.
Selain menyumbang PDB nasional, industri kreatif merupakan sektor keempat terbesar dalam penyerapan tenaga kerja.
Pie chart ini menunjukkan perkembangan signifikan dalam dunia mode tanah air.
Yang diikuti kita lihat dengan banyaknya peragaan busana dalam negeri yang berskala internasional.
Salah satunya yang lagi headline ya, banyak sekali di media sosial adalah Jakarta Fashion Week.